Nama lengkap saya Dede Rustandi.
Nama panggilan Dede bisa, Rustani juga bisa.
Umur tanggal lahirnya itu 24 Mei 1966, berarti.
51. Pekerjaan sehari-hari ya sebagai PJL.
Petugas jalan lintasan kereta api mulai tahun 2000.
Awalnya nggak langsung penjaga lintasan, saya dari kebersihan dulu.
Terus di portir, terus di loket, terus membantu BPKA atau PJW.
Setelah itu karena ada yang pensiun.
Itu udah mulai tahun 2018.
Sebenarnya gampang, ringan ya.
Hanya mengamankan kereta api yang akan lewat.
Dengan cara menutup lintasan kereta api.
Di samping itu, cuman ya kalau ada gangguan apa pun.
Itu harus segera dilaporkan kepada yang bersangkutan.
Itu mau ditindaklanjuti ya silakan, enggak ya enggak masalah.
Yang penting sudah laporan.
Seorang PJL tidak boleh meninggalkan tempat atau pos PJL.
Harus siap siaga di tempat.
Tidak boleh digantiin sama siapa pun kecuali aplusannya.
Karena kalau gangguan perut itu.
Iya. Ah, biasa jam 5 saya dimules, tiba-tiba jam 4.
Pas waktunya datang kereta misal. Iya.
Kalau saya udah kelihatan nyorot, walaupun PPK ngasih tahu, tutup aja.
Kalau bukanya belakangan.
Udah nyampe kalender baru atau buaran baru saya buka.
Ya, ah, di belakang yo.
Diduakan gitu, jalur 2, jalur 3.
Iya, keselamatan orang juga, keselamatan kereta api juga.
Sama penyeberang juga, pengguna jalan raya juga.
Orang-orang yang bawa kendaraan, bahkan yang nyebrang pun, yang jalan kaki.
Itu matanya pura-pura buta dan kupingnya pura-pura budek.
Padahal udah alarm udah bunyi, terus palang pintu ada, sinyal pun atau warna lampu pun udah merah.
Berarti itu kan nggak ngelihat matanya.
Ya kan? Dibilangin alarm apa nggak denger segitu.
Kalau saya menghimbau di mana saja yang menggunakan jalan raya di pelintasan kereta api, patuhi aturan dan rambu-rambu yang berlaku.
Demi keselamatan mereka.
Banyak dari orang bawah sampai menengah ke atas itu lebih suka karya-karya tangan asli.
Kalau digital kan nggak murni tangan.
Iya, masih mampu bersaing sama digital.
Kalau di Indonesia, barber itu sangat dipandang sebelah mata lah.
Bagi gue, pekerjaan barber, pekerjaan yang bikin orang jadi lebih seneng sama
Sama keadaannya dia gitu.
Lu bikin orang yang tadinya dari bad vibe jadi good vibe gitu.
Ya itu aja yang orang-orang Indonesia yang masih belum appreciate sih sebenarnya.
Sama kayak lu nggak appreciate seniman di Indonesia gitu loh.
Kalau dibilang artisnya klub itu ya bartender.
Ya karena biarpun kita dengerin musik DJ gitu ya, tapi artisnya bar tuh ya bartender.
Kalau kita terus kreatif, terus berkarya, hasil sedikit, kita pasti akan bahagia.
Dan itu akan mengantarkan saya ke hasil yang besar, saya yakin banget itu.